Ledakan dan kobaran api yang terjadi di pabrik bioetanol.
PT Energi Agro Nusantara di Kecamatan Gedek, Kabupaten Mojokerto.
Terekam video amatir warga.
Ledakan pada Senin sore itu membuat 3 tangki besar penyimpanan bioetanol terbakar.
Kerasnya ledakan membuat sejumlah warga yang berada di lokasi.
Langsung mengungsi ke tempat aman untuk menghindari hal-hal yang tidak diinginkan.
Warga juga menutup jalan-jalan di sekitar lokasi.
Ada ledakan sekali der tenggang sekitar 5 menitan lagi, meletus lagi.
Tapi yang skala nomor 2 yang besar tadi.
Berapa kali ledakannya, Pak?
Seorang pekerja dilaporkan tewas di lokasi kejadian.
Dan 10 orang lainnya mengalami luka bakar.
Sejumlah ambulans yang dikerahkan ke lokasi mengevakuasi para korban.
Ke Rumah Sakit RA Basuni.
Petugas pemadam kebakaran sempat mengalami kesulitan memadamkan api.
Karena seluruh isi tangki berisi bioetanol.
Tumpah akibat ledakan.
Selain menyebabkan korban tewas dan luka-luka.
Ledakan di pabrik bioetanol ini juga menyebabkan belasan rumah di sekitarnya rusak parah.
Rata-rata kerusakan terjadi pada kaca depan dan atap rumah yang ambrol.
Karena kerasnya ledakan.
Humas PT Energi Agro Nusantara mengatakan,
Ledakan berasal dari tangki utama produksi bioetanol.
Ledakan yang menyebabkan kebakaran di pabrik bioetanol ini.
Kini masih dalam penyelidikan polisi.
Agung Wibowo, Mojokerto, Jawa Timur.